Pemerintah Joko Widodo memerintahkan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo mengamankan stok pangan untuk hadapi ancaman El Nino.
Presiden memerintahkan agar stok pangan terutama beras dioptimalkan.
Hal ini disampaikan Syahrul Yassin Limpo usai rapat terbatas bersama Presiden Jokowi dan jajaran menteri.
Untuk mengantisipasi fenomena El Nino yang puncaknya diprediksi terjadi pada Agustus hingga September mendatang.
Kementerian Pertanian diminta memetakan daerah hijau yang airnya cukup.
Kemudian daerah kuning yang ketersediaan airnya terbatas.
Serta daerah merah yang perlu disiapkan komoditas lain seperti varietas tanah air.
Serta persiapan lumbung pangan.
Syahrul menambahkan stok beras hingga kini masih tergolong aman.
Panen bulan ini di atas 800 ribu hektare.
Untuk stok beras kita aman sebenarnya, tapi kan kita nggak boleh pede.
Sampai Januari, sampai Agustus ini, kami Juli ini kami punya panen di atas 800.000 hektar.
Agustus masih ada panen kita di atas 800.000 hektar.
Overstock kita masih di atas 2 juta.
Tetapi kan kita nggak boleh, siapa tahu El Nino ini kita anggap Agustus sampai September bisa berlanjut.
Dan lain-lain sebagainya.
Karena itu Pak Presiden minta.
Ini nggak boleh dihitung, wah ini jangka dioptimalkan saja yang mampu dilakukan.